Ya, itu tadi yang dilakukan oleh calon presiden dari nomor urut 02, yaitu Prabowo Subianto.
Nah, sekarang kita ke nomor urut 01, di mana Joko Widodo menyambangi beberapa kota.
Mulai dari Semarang hingga Pekalongan dalam agenda kunjungan kerja sebagai presiden pada hari Kamis kemarin.
Benar sekali, Jokowi juga berencana mengunjungi beberapa kabupaten di Lampung untuk bersafari politik.
Presiden Joko Widodo menghadiri kegiatan sarasehan pengelolaan dana desa di gedung PRPP Semarang Kamis siang.
Dalam sambutannya, Jokowi menegaskan pembangunan desa adalah pembangunan Indonesia.
Jokowi juga menyebut pemerintah mengucurkan dana desa 60 triliun rupiah pada 2018 dan meningkat menjadi 70 triliun tahun depan.
Jokowi sempat berdialog dengan kepala desa dan meminta laporan penggunaan dana desa dibuat lebih sederhana.
Dari Semarang, Jokowi melanjutkan agenda kunjungan ke Pekalongan.
Jokowi didampingi istri Iriana Joko Widodo menyempatkan diri berkunjung ke pasar grosir batik Setono di Kota Pekalongan.
Di sini, Jokowi disambut para pedagang dan pengunjung pasar.
Pada malam hari, Jokowi menghadiri acara Maulid Nabi Muhammad dan peringatan dari pahlawan yang digelar di alun-alun Kajen, Pekalongan.
Dalam sambutannya, Jokowi mengajak warga mempertahankan NKRI dan ideologi Pancasila.
Presiden juga meminta warga, terutama GP Ansor, membimbing jemaah agar berhijrah dari sifat buruk ke sifat yang baik.
Besar GP Ansor untuk tetap beristiqomah menjaga NKRI dan membimbing jamaah yang ingin berhijrah. Hijrah dari sifat-sifat yang senang kegaduhan ke sifat-sifat yang penuh dengan kerukunan. Setuju enggak? Pada Jumat ini, Jokowi dalam kapasitasnya sebagai presiden akan berkunjung ke Kabupaten Lampung Tengah untuk menyerahkan akta tanah. Presiden kemudian menuju Kabupaten Lampung Timur, bertemu dengan seluruh kepala desa dan pengasuh pondok pesantren di Lampung. Keesokan harinya, Jokowi akan melakukan
Kampanye dan safari politik di Bandar Lampung, di antaranya mengikuti jalan sehat bersama puluhan ribu warga dan membuka rakerda pembekalan tim kampanye seluruh kabupaten.
Joko Widodo di Lampung ini diharapkan semakin mendongkrak perolehan suara.
Tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf menargetkan kemenangan di Lampung hingga 80%.